Hampir hilangnya aliran sungai Kalianak Timur dan Barat.
Akibat tertutup tumpukan sampah dan bangunan liar.
Menjadi sorotan sejumlah anggota dewan.
DPRD Kota Surabaya mendesak pemerintah Kota Surabaya.
Segera melakukan normalisasi.
Karena kondisi Sungai Kalianak sangat memprihatinkan.
Jelang hari ulang tahun Surabaya.
Nampaknya Kota Pahlawan masih harus banyak berbenah.
Hal ini setelah sejumlah anggota DPRD Kota Surabaya.
Menyoroti kondisi Sungai Kalianak Timur dan Kalianak Barat.
Di Kecamatan Krembangan dan Kecamatan Asemrowo.
Kondisi aliran sungai tak lancar.
Dan sungai hampir hilang akibat rata tertutup sampah.
Banyaknya bangunan liar pun turut andil memperparah kondisi sungai.
Saat ini di bantaran Sungai Kalianak terdapat 450 rumah.
Yang dihuni oleh 1.050 kepala keluarga.
Dalam kondisi lingkungan yang tak layak.
Sementara sungai yang dulunya memiliki lebar.
Antara 30 hingga 50 meter.
Kini berkurang hingga 20%.
Padahal aliran sungai di sepanjang Kalianak.
Merupakan akses utama air mengalir menuju laut.
Melihat kondisi ini, DPRD Kota Surabaya.
Mendesak pemerintah kota Surabaya dalam hal ini.
Dinas PU Bina Marga dan Pematusan.
Untuk bertindak tegas dalam melakukan normalisasi.
Dan penertiban bangunan liar di kawasan setempat.
Guna mengembalikan fungsi asli sungai.
Kita tujuannya agar supaya sungai itu bisa kembali normal.
Agar supaya banjir yang ada di Surabaya.
Khususnya di wilayah Demak bisa teratasi.
Dan pada umumnya di wilayah selatan dari wilayah sini.
Puluhan kubik sampah yang menutupi sungai.
Menjadi potret minimnya kesadaran warga.
Untuk tidak membuang sampah di sungai.
Padahal, pantauan dan juga sosialisasi.
Kerap dilakukan pemerintah.
Ya semuanya, Mbak, intinya kan harus ini.
kembali lagi sungai yang dulu
Lagi, kembali lagi sungai yang.
Seperti apa bisa dibuat jalannya aliran.
Sepanjang sampai ke laut.
Sementara normalisasi Sungai Kali Anak Surabaya.
Yang diagendakan pada 22 Mei ini.
Akan memakan waktu 1,5 bulan.
Untuk tuntas mengeruk sampah yang menutup sungai.
Diharapkan dengan langkah normalisasi.
Bisa menjadi perhatian masyarakat sekitar.
Agar lebih peduli akan lingkungan.
Sehingga bisa meminimalisir musibah banjir.
Yang kerap terjadi saat musim penghujan tiba.
Francisca Wijaya, Surabaya.